Kegiatan-kegiatan Khilafatul Muslimin.
Yaitu berupa konvoi.
Di tengah-tengah masyarakat.
Brebes merasa resah.
Untuk bergabung dengan Khilafatul Muslimin.
Intinya kami memang tidak bisa mengelak karena memang ini sudah dua unsur memenuhi.
Sehingga ini haknya penyidik untuk meningkatkan statusnya menjadi tersangka.
Dan kami sebagai penasihat hukumnya tetap kami akan mengupayakan biar yang terbaik untuk klien kami.